Dan juga ada Kang Kakak Sumita, Sekjen Komite Independen Pemantau Pemilu atau KIPP.
Selamat malam, Assalamualaikum Mas Ferry dan juga Kang Kakak.
Terima kasih telah hadir dalam layar pemilu terpercaya pada malam hari ini.
Ini pekan terakhir dan kalau misalnya kita berhitung ya, sedikit berhitung.
Ini sudah ada lebih dari 3 kejadian yang hitungannya mengganggu proses demokrasi saat ini.
Kemudian juga DPT ganda, terus setting server KPU, penghitungan suara di luar negeri yang sebelum ini juga masif.
Kalau misalnya Mas Ferry dan juga Kang Kakak melihatnya, ini celah seperti apa sih yang ada dalam pelaksanaan pemilu saat ini?
Yang bisa dimainkan sedemikian rupa sampai banyaknya gempuran terhadap proses pelaksanaan pemilu.
Mungkin dari Mas Ferry dulu.
Ya, kalau saya lihat sih ini ada dua konteks ya, atau beberapa konteks yang muncul.
Yang pertama adalah terkait dengan aktivitas proses pemilunya.
Yang ini juga sedang dilakukan.
Misalnya soal daftar pemilih, daftar pemilih pindahan.
Ini kan sedang berproses aktivitas yang dilakukan.
Logistik misalnya, bagaimana keterpenuhan surat suara, formulir dan lain sebagainya.
Termasuk soal persiapan pemungutan hitungan suara, persiapan penyelenggaranya KPPS, KPPS, KPPSLN yang sedang dibimtek.
Itu hal yang memang terkait dengan soal proses tahapan yang ada.
Di satu sisi adalah soal kelembagaannya.
Bagaimana KPU dan Bawaslu juga menyikapi, merespon berbagai hal yang ada terkait dengan mekanisme yang dijalankan.
Mas Ferry, Mas Ferry kan juga sebagai mantan komisioner KPU ya, sudah berpengalaman sekali dalam proses pelaksanaan pemilu gitu.
Apa bedanya dengan saat Mas Ferry ini masih menjabat sebagai komisioner?
Ada bedanya dalam pelaksanaan pemilu, kemudian juga mungkin apa ya, masalah ini terjadi nggak ketika Mas Ferry masih?
Kalau dulu memang mungkin suasananya berbeda atau mekanisme proses elektoralnya berbeda.
Karena sekarang kan presiden dan legislatif ini disatukan.
Ini kan berbeda. Jadi
Kompleksitas.
Masalahnya, dinamika masalahnya cukup berbeda juga.
Yang bisa dimainkan.
Dan saya yakin sekarang ini adalah tidak hanya presiden wakil presiden yang menarik, tapi juga bagaimana nanti DPR itu juga sedang berkontestasi.
Ini kan menjadi penting.
Dan juga yang lain ya, DPR dan DPRD di kabupaten kota dan provinsi.
Nah, saya pikir di situ yang memang lebih menarik, lebih uniknya yang memang berbeda dengan pemilu yang lalu.
Sehingga dinamikanya ini luar biasa.
Apalagi untuk pemilihan presiden wakil presiden ini adalah kali kedua kan yang dilakukan.
El Clasico ya, betul sekali.
Pernah terjadi ya Pak Jokowi melawan Pak Prabowo Subianto.
Tapi yang kejadian seperti di Selangor Malaysia ini sepertinya kalau saya seingat saya sih, walaupun saya belum banyak ikut serta dalam pemilu ya.
Ini baru pertama kali terjadi.
Mungkin sebelum Kang Kakak menjawabnya dari kacamata KIPP, kita bisa putarkan sedikit informasi terkini dari
Apa sih yang terjadi di Selangor, Malaysia terkait dengan surat suara tercoblos?
Oke, inilah dia tempat lokasi penyimpanan suara-suara.
Surat suara yang sudah tidak tahu kita ini punya siapa.
Terlalu banyak surat suaranya ini.
Sehingga ini luar biasa banyaknya.
Sekitar puluhan ribu.
Nah, di sini telah tercoblos nomor
Satu di sini.
Lepas itu Ini dari Dari Nasdem.
Semua dari Nasdem.
Jadi semuanya dari Nasdem.
Jadi kotak suara ini sudah tidak tahu kita ini milik siapa.
Tapi semuanya ini adalah penipuan.
Kami menemukan langsung bahwa ini adalah bukti presidennya udah dicoblos.
5 Nasdem namanya Ahmad.
Ya.
Jadi kami harap pihak KPU Indonesia membatalkan semua urusan tentang DPL Malaysia untuk hari ini sampai ke tanggal 14 untuk pemilihan di Malaysia.
Kami harap dibatalkan.
Pak.
Sekarang gini, Pak.
Presiden kosong berapa?
Berapa yang dicoblos?
Nih, presiden 0 berapa?
Kang Kakak, ini hal yang biasa terjadi dalam proses demokrasi atau ini merupakan sudah mengganggu gitu jalannya demokrasi?
Saya pikir ini pertama kita melihat bahwa ini ada cukup fenomenal ya beberapa hal ya.
Termasuk juga fenomena fenomena sebelumnya.
Tetapi kalau saya lihat apa yang terjadi di Malaysia, di Selangor ini.
Memang ini cukup mengganggu konsentrasi kita.
Kita hanya dalam beberapa hari ke depan ini akan melakukan.
Ya, 6 hari ke depan kita akan melakukan pemungutan suara di tanah air.
Memang untuk Malaysia ini saya pikir cukup besar.
Seperti tadi di Kuala Lumpur aja sekitar 600 ribu pemilih.
Artinya kalau digabungkan dengan Jakarta 2, ini menjadi sesuatu yang sangat menarik.
Tetapi saya pikir konsentrasi kita tidak ke situ.
Saya ingin mendorong agar penyelenggara dalam hal ini KPU dan Bawaslu turun ke Malaysia, kemudian ke Kuala Lumpur.

Tetapi saya pikir harusnya lebih cepat dari itu.
Sehingga di tanah air kita sudah mendapat kepastian apa sih yang sebenarnya terjadi dan kemudian bagaimana tindak lanjut dari proses ini.
Apa pun seperti dugaan tadi dari Bawaslu sudah hampir memastikan bahwa surat suaranya itu adalah memang milik KPU.
Tapi kalau misalnya pelaksanaan pemilu di luar negeri sendiri.
terus kalau misalnya kita bicara malaysia
Tadi sih kalau saya dapat informasi terakhir dari Pak Dino Patti Djalal.
Ini memang cukup masif gitu gangguan-gangguan pesta elektoral yang terjadi.
Calo calegnya juga banyak.
Nah, kalau dari Kang Kakak sendiri berarti apa yang ini perlu diperbaiki sebenarnya atau yang kurang selama ini?
Kita dalam bereformasi ini belajar sebenarnya.
Di satu sisi kita belajar untuk berdemokrasi dengan baik, berpemilu dengan baik.
Di sisi lain juga ada pihak-pihak yang belajar makin canggih untuk dalam tanda kutip mencurangi.
jadi sama sama belajar
Bukan hanya di luar negeri.
Di dalam negeri seperti politik uang dan lain sebagainya.
Dan orang belajar bahwa di situ ada sumber daya, ada uangnya, ada kemungkinan untuk akses terhadap kekuasaan dan sebagainya.
Dari proses belajar inilah kemudian kita dituntut sebagai bangsa, sebagai penyelenggara pemilu, sebagai pemerintah.
Untuk bagaimana berada di depan proses belajar itu.
Harusnya kan logikanya satu idealnya adalah satu langkah di depan.
Ya, di depan.
Ini yang nampaknya saya tidak melihat itu.
Saya tidak melihat kita berada satu langkah di depan dalam hal penyelenggaraan pemilu.
Bagaimana electoral management body melakukan perencanaan, kemudian program dan sebagainya.
Secara sedemikian rupa.
Sehingga hal hal seperti ini harusnya sudah terantisipasi.
Mas Ferry gimana tuh?
Bagaimana komisioner KPU gitu?
Ada yang lemah dari penyelenggaraan pemilu?
Saya ya tadi saya ingin meng-highlight soal yang kasus di Malaysia ini.
Yang seharusnya malam ini sudah ada di Malaysia.
Baik itu KPU ataupun Bawaslu.
Tadi baru konversi.
Karena ini kan kejadiannya sudah siang.
Atau nggak sore lah.
Seperti itu. Sehingga ini bisa diantisipasi.
Lebih cepat.
Dan kalau misalnya malam ini sudah dapat konfirmasi dari berbagai pihak.
Terus datang ke lokasinya.
Saya pikir sudah bisa konferensi pers dan sudah bisa menginformasikan sejelas jelasnya.
Bagaimana duduk perkara yang memang terjadi di Kuala Lumpur seperti itu.
Itu yang harus segera dilakukan. Nah.
Maksud saya ini adalah bagaimana mekanisme yang lebih responsif, lebih terbuka.
Itu juga dilakukan oleh penyelenggara dengan cepat.
Seperti itu. Nah, kalau selihat Mas Ferry.
Sampai dengan saat ini 2017 ke sini lah.
Saya pikir ini catatan yang memang harus menjadi perhatian teman-teman penyelenggara sekarang.
Jadi sisi profesionalitas yang betul-betul sudah ada di teman-teman sekarang ya ditingkatkan.
Sisi transparansinya lebih.
Kalau misalnya ada problem kan langsung saja diinfokan.
Ini loh problemnya seperti ini, mekanisme seperti ini.
Sehingga bisa jadi ada awareness dari masyarakat.
Transparansi seperti itu kalau misalnya kayak bicara mengenai kinerja.
Kemudian juga ada celah-celah tersebut dari penyelenggara pemilu.
Apa tidak menjadi presiden tersendiri gitu bagi penyelenggara pemilu secara keseluruhan?
Masyarakat jadi mulai atau bertambah tidak percaya gitu seperti yang sudah
Terjadi saat ini? Gini.
Kalau saya lihat sampai saat ini penyelenggara masih on the track.
Masih tidak ada problem apa pun terkait dengan soal integritas.
jadi kita tidak perlu khawatir
Tidak perlu khawatir.
Apalagi survei-survei sekarang ya.
Walaupun kita tidak usah terlena dengan survei dan harus juga mawas diri terkait dengan soal soal seperti itu.
Tapi yang pasti adalah sisi kinerja yang harus betul-betul di.

Teman-teman penyelenggara ini bisa antisipatif.
Kalau kejadian seperti ini soal misalnya soal server, soal misalnya dulu kontainer, soal sekarang hal-hal yang memang itu terkait hoax. Ya, hoaxnya surat-surat kontainer.
Kalau misalnya ini juga apa, kita coba lihat selidiki seperti apa.
Kalau memang betul, kalau benar harus segera ditangani lebih lanjut.
Bawaslu juga harus segera menangani lebih lanjut.
Nah, ini kan cepat melakukan upaya-upaya antisipatif.
Sehingga tidak membuat masyarakat menjadi resah.
Ujung-ujungnya khawatir soal delegitimasi, ujung-ujungnya adalah soal kepercayaan terhadap pemilu itu.
Nah, ini yang harus kita antisipasi secara baik gitu bagi aktivitas proses penyelenggaraan pemilu.
Oke, Mas Ferry sebagai mantan komisioner KPU tentu sudah tahu ya jalannya bagaimana kinerjanya dari dalam waktu Mas Ferry menjabat dulu dan juga Kang Kakak sebagai pemantau dari luar gitu.
Kalau misalnya kinerjanya, prosedur seperti apa atau apa ya, hubungan-hubungan dengan pihak-pihak mana saja sih yang kira.
Kira kalau Mas Ferry dan juga kakak kalian sekarang itu memperlambat sedikit lah gitu waktu kerja KPU dan juga Bawaslu.
Sebenarnya hubungan dengan ya bisa dispesifikan dengan konteks apa.
Jadi kalau misalnya memang terkait dengan aktivitas seperti sekarang, kan harus juga cepat berkoordinasi.
Nah itu hal-hal seperti itu kan sebenarnya harus juga sudah, walaupun memang KPU juga ada sisi birokratisnya, tapi tetap harus segera ditangani dengan.
Ini force majeure yang harusnya.
Force majeure. Jadi apa pun yang memang terkait dengan aktivitas yang ada kepemiluan, apalagi ini satu minggu menjelang hari pemungutan suara.
Ya harus segera ditangani. Tidak ada istilah-istilah yang terkait dengan soal birokrasi itu kan bisa harus ditangani.
Ya, sekali lagi force majeure ya.
Sisi sisi itu yang memang tentunya harus menjadi perhatian teman teman penyelenggara sekarang.
Oke, Kang Kakak.
Kalau saya melihat ada sesuatu yang kurang ya, yang dari apa yang dilakukan oleh teman-teman di KPU misalnya.
Teman-teman Bawaslu kemudian bisa mengkonfirmasi Panwas LN-nya.
Tapi kemudian saya tidak melihat ada PPSLN yang ditampilkan sebenarnya apa sih yang terjadi gitu.
Kan di sana ada ofisial ya, artinya banyak, bukan satu orang. Harusnya sudah ada yang bisa ditampilkan untuk minimal memberikan klarifikasi.
Nah, inilah ada missing link sehingga harus menunggu, memang perlulah segera seperti crash aja mereka datang.
Kuala Lumpur.
Tetapi juga sebelum itu seharusnya sudah ada laporan laporan yang resmi yang disampaikan, oh kami punya ofisial di sana.
Menurut laporan ofisial kami di sana adalah seperti ini.
Sehingga ini sudah menjadi pegangan bahwa nanti setelah dikonfirmasi ada masalah itu hal lain.
Tapi secara ofisial, secara resmi sudah ada yang disampaikan oleh teman-teman di Kuala Lumpur kepada Imam Bonjol.
Nah, ini yang nampaknya belum ada.
Yang ada adalah pernyataan-pernyataan dari Imam Bonjol tanpa menyertakan detail dari apa yang di.
Terjadi di Malaysia selain yang ada dari Bawaslu misalnya.
Oke, jadi pertanyaan makronya sih untuk masyarakat terutama para calon pemilu adalah sebenarnya.
Sekali lagi, apakah kita harus khawatir gitu dengan kejadian-kejadian seperti ini?
Tapi tahan dulu jawaban Mas Ferry dan juga Kang Kakak, kita teruskan kembali.
Kita lanjut kembali di segmen berikut, tetaplah bersama kami di layar Pemilu Terpercaya.
Ya, masih.
Gempuran dalam pelaksanaan proses demokrasi seperti ini mau tidak mau membuat sebuah spekulasi sebenarnya.
Beberapa spekulasi di kalangan masyarakat terutama. Ada yang bilang, terutama untuk surat-surat yang tercoblos di Malaysia ini, Kang Kakak dan juga Mas Ferry ya.
Banyak spekulasi yang mengatakan ada kepentingan politik di baliknya, kemudian juga kepentingan-kepentingan yang merasa diuntungkan dengan proses atau racun-racun demokrasi seperti ini.
Analisis Mas Ferry sebagai mantan komisioner KPU dan juga Kang Kakak sebagai orang yang sering bekerja sama koordinasi dengan pihak penyelenggara pemilu seperti apa? Mungkin Kang Kakak dulu.
Saya pikir ini untuk keseluruhan ya, ini tidak menguntungkan kita sebagai bangsa ya. Kemudian tidak menguntungkan juga dalam perkembangan demokrasi.
Tetapi kalau kita bermain aktor, artinya apa yang terjadi saat ini tentu saja kita bisa melihat aktor aktor siapa yang bermain di semua lini ini.
Nah, sampai saat ini saya pikir apa yang terjadi adalah.
Bahwa ini akan menjadi ketidakberuntungan Indonesia adalah apabila munculnya distrust di masyarakat.
Sehingga upaya yang paling utama saat ini adalah semua pihak sebagai penyelenggara, sebagai pemerintah, bagaimana membangun trust itu dengan memberikan klarifikasi yang cukup bisa meyakinkan semua pihak apa yang sebenarnya terjadi.
Seburuk apa pun yang penting bahwa itu sudah terungkap.
Tapi ada distrust dari masyarakat tersebut.
Jadi jelek banget dong untuk kredibilitas proses demokrasi di negara kita.
Saya pikir masyarakat itu harus belajar untuk bagaimana membangun percayaan diri sebagai bangsa.
Dan proses demokrasi dan pemilu ini adalah proses pembelajaran.
Jadi kita harus melihat ini adalah proses pembelajaran karena kalau distrustnya itu kemudian meluas dan menjadikan proses yang sudah dirancang sedemikian rupa kepemiluan reformasi yang sudah berjalan ini.
Udah lebih dari satu dekade.
Kita jaga selama 2 dekade, kemudian terjadi disruption.
Saya pikir kita semua yang rugi.
Nah, sekarang bagaimana kita menghadapi ini, bagaimana exit strateginya?
Saya pikir di situ KPU dan Bawaslu harus siap dengan exit strategi.
Dalam waktu yang singkat mereka harus bekerja dalam tekanan dan bisa menyelesaikan.
Sehingga kita bisa berpikir bukan hanya yang mohon maaf 1 juta di Malaysia.
Tetapi kita berpikir tentang 192 juta, 2 juta yang ada di seluruh Indonesia dan luar negeri.
Itu yang harus kita selamatkan.
Oke, Mas Ferry, sebelum saya masuk mengenai tadi distrust, pengen saya panjangin sih.
Tapi Mas Ferry, silakan analisis dulu.
Kalau konteksnya konteks politik ini sudah masuk, sudah ada real politik seperti itu kan.
Dan ini betul-betul membawa sisi emosional masyarakat.
Jadi memang masyarakat pasti akan melihat ini menjadi catatan catatan seperti itu.
Tapi yang pasti harus dilakukan itu respon yang cepat.
Respon yang cepat sehingga dari mana?
Dari penyelenggara KPU Bawaslu.
Kalau misalnya ada respon yang cepat dari KPU Bawaslu, saya pikir masyarakat juga akan tidak terlalu melebar disinformasinya seperti itu.
Yang selanjutnya adalah terkait dengan soal harus juga cross check.
Jadi kita lihat aja misalnya nanti bagaimana proses penyelesaiannya.
Nah, banyak juga WA, SMS ke saya, Kang ini gimana informasinya, dia cross check dulu.
Saya bilang tunggu informasi dari KPU Bawaslu.
Jadi tidak juga menjustifikasi, tidak juga langsung memvonis bahwa ini adalah menjadi bagian yang penting.
Atau tanggung jawab siapa gitu seperti itu.
Jadi ini yang harus juga dilakukan.
Ini sebagai bagian dari pembelajaran politik juga buat masyarakat.
Supaya masyarakat dengan dinamika yang luar biasa menguras energi dan emosi ini betul-betul bisa tetap dingin dan bisa dikanalisasi.
Ini yang memang yang penting.
Dan kita ini menjadi bagian penting dari proses pendidikan politik buat masyarakat juga.
Tapi distrust tersebut mau tidak mau pasti muncul dengan adanya banyak gangguan seperti ini gitu.
Ini yang harus menjadi potensi penting.
Muncul topik itu yang pemantau dari luar negeri.
Ada sempat ada masif kan waktu itu trending topic gitu.
Tagar dari Indonesia Calls Observers.
Walaupun memang itu tentunya penting harus dilihat mekanisme yang dilakukan.
Misalnya Indonesia ini problemnya apa sih sehingga harus ada pemantau dari luar negeri.
Apakah cukup misalnya KIPP?
Saja gitu. Sebenarnya sudah ada.
Kawan-kawan kita dari Malaysia sudah.
Dari Thailand juga atau dari mana?
dari taiwan kemudian
Taiwan, kemudian Memang diundang dari 37.
Itu kalau itu diundang.
Tapi kalau menurut saya, ini menurut saya, ketika misalnya negara tersebut ada problem soal demokrasi, itu biasanya orang itu akan mendaftar ke Bawaslu.
Kan mekanismenya kan seperti itu.
Mendaftar dulu ke KPU mendaftarnya.
Tapi kalau misalnya tidak, biasanya oh fine fine saja negara Indonesia cukup demokratis.
Walaupun memang isu-isu dinamika segala macam itu memang ada.
Tapi ini yang memang menjadi pokok.
Bahwa kemudian misalnya nanti KPU akan mengundang, itu namanya election visit program.
Jadi dia mengundang banyak negara, semua negara, kedutaan besar semua, termasuk para pegiat pemilu luar negeri untuk menyaksikan ini loh bagaimana interaksi aktivitas di TPS.
Jadi bukan konteksnya dipantau, diawasi dari luar negeri gitu ya.
Dalam tahap tertentu bisa seperti itu.
Artinya bahwa sebuah negara apabila kemudian di situ.
Dilihat bahwa ini ujungnya kan masalah hak asasi manusia.
Sebenarnya pemilu dan demokrasi itu ujungnya adalah pemenuhan terhadap hak asasi manusia.
Apabila hak asasi manusia sedemikian rupa terancam, mau tidak mau akan hadir komunitas internasional.
Sebenarnya kawan-kawan kita juga, karena kita kan berbicara tentang pemilu selalu berbicara tentang HAM.
Dan pemantau pemantau pemilu Indonesia seperti saya dan kawan-kawan itu berbicara tentang bagaimana memberikan pemenuhan hak sipil dan hak politik.
Nah.
Kembali ke.
sebenarnya yang terakhir adalah agensi ini
Ini.
Akan mengurangi ya pemenuhan hak warga negara yang ada di Malaysia misalnya.
Tetapi jangan sampai kemudian.
Kalau memang hanya terlokalisir di Malaysia.
Bahkan terlokalisir di satu tempat, harusnya tidak melebar ke tempat lain.
Sehingga yang harus muncul ada saat ini adalah sebuah grand design.
Atau sebuah desain untuk penyelesaian.
Siapa yang bertanggung jawab seperti Pak Ferry katakan.
Kemudian ini harus disampaikan kepada publik.
Siapa yang bertanggung jawab, apa konsekuensi dari semua itu.
Tapi itu kan seharusnya sudah dipersiapkan gitu.
Kalau misalnya bicara mengenai istilah perang itu parabellum, sebelum perangnya.
Harusnya sudah di.
Saya pikir parabelonya adalah undang-undang, regulasi, peraturan.
Saya pikir semuanya sudah dibuat cukup.
Hanya bagaimana mengimplementasikan.
Dan seperti misalnya Bawaslu sekarang.
Bawaslu kemudian melakukan analisa, kemudian kan ujungnya siapa pelakunya.
Dan setelah siapa pelakunya tentunya.
Dan proses pemahaman terkait dengan soal regulasi ini kan juga tidak ansi.
Atau tidak semata-mata milik penyelenggara KPU Bawaslu saja.
Tapi juga peserta pemilu.
Tapi kan yang jadi gangguan atau presidennya kan yang kena KPU dan Bawaslu dulu sebagai penyelenggara pemilu.
Kalau misalnya KPU ajak melaksanakan aturannya.
Dan juga menginformasikan berbagai hal terkait dengan dinamika dinamika yang ada sesuai dengan aturan main yang ada.
Saya pikir nggak akan ada problem apa pun.
Dan masyarakat akan menerima, oh iya memang seperti ini aturannya.
Jadi kalau misalnya ada hal hal yang di luar konteks yang terjadi di masyarakat.
Ketika aturannya seperti itu dipahami oleh masyarakat.
Pasti masyarakat akan mengetahui seperti itu.
Jadi missing link-nya kalau kita sebagai media sebenarnya sudah mendapatkan informasi tersebut ya.
Dari KPU dan juga Bawaslu.
Tapi kalau masyarakat gitu, terutama yang ada di grassroots, yang di tingkat bawah di daerah-daerah gitu.
Missing linknya di mana kekurangan transparansi tersebut?
Atau sosialisasi yang kurang menyeluruh?
Saya sih banyak faktor ya.
Pertama yang terkait dengan soal penyelenggaranya.
Jadi penguatan bagaimana betul-betul ketika ada problem itu penyelenggara itu terbuka kepada masyarakat.
Dan cepat menangani apa menangani.
sekali lagi tadi durasi
Jadi itu yang harus dilakukan.
Yang kedua adalah melokalisir informasi informasi yang disinformasi tadi.
Jadi tidak melebar dan tidak digeneralisir.
Bahwa itu adalah informasi yang memang.
Akan menyebar ke semana.
Dan yang ketiga adalah terkait dengan informasi informasi itu harus nyampe kepada masyarakat.
Sehingga masyarakat bisa memahami secara utuh apa informasi.
Termasuk juga diakini peserta pemilu.
Baik itu pasangan calon ataupun partai.
Itu juga bisa menginformasikan juga secara utuh informasi informasi terkait dengan aturan aturan yang ada.
Informasi yang disampaikan itu harus ada tolok ukurnya.
Misalnya penyelenggara pemilu KPU dan Bawaslu.
Pemerintah sendiri punya tanggung jawab.
Begitu juga dengan partai politik dan peserta pemilu lainnya.
Tapi untuk penyelenggara pemilu harusnya sudah punya instrumen.
Sebenarnya informasi yang disampaikan sudah sejauh mana?
Sudah sampaikah informasi itu harus ada instrumen.
Nah, saya tidak tahu apakah teman teman mempunyai instrumen untuk dapat mengetahui masyarakat sudah paham belum.
Apakah masyarakat mendapat informasi yang cukup atau tidak?
apalagi masyarakat belum serentak ini pertama kali
Apabila tidak mendapatkan informasi yang cukup, termasuk dari media.
Maka akan diisi oleh informasi.
Informasi yang tidak ofisial.
Yang tidak resmi.
Dan itulah informasi-informasi yang bisa saja bias.
Bahkan bisa memutarbalikan.
Pada saat terjadi bias dan terputar balikan informasi.
Maka yang terjadi adalah pertama, masyarakat merasa frustasi dengan semua yang terjadi.
Kedua, bisa saja kemudian ini menjadi konflik.
Nah, harusnya mitigasi terhadap konflik.
Itu harus dilakukan.
Kalau saat ini yang harus dilakukan untuk kasus di Malaysia adalah bagaimana resolution dispute sistemnya bekerja.
Secara cepat ya tadi.
Cepat, kemudian tepat dan efektif.
Terakhir untuk Kang Kakak dan juga Mas Ferry.
Evaluasi sejauh ini baik dari Netgrid maupun juga KIPP serta sebenarnya antisipasi seperti apa sih yang harus dilakukan ke masyarakat yang lebih makro gitu.
Jelang 6 hari ya, jelang.
Jelang 17 April 2019 ini.
Mas Ferry dulu deh.
Ada beberapa poin yang memang menjadi penting.
Pertama yang saya sudah jelaskan di awal adalah bagaimana kesiapan penyelenggara pemilu dalam.
Sampai dengan proses pemungutan perhitungan suara.
Itu harus betul-betul didesain dengan baik.
Tidak ada problem apa pun.
Seperti hanya daftar pemilih, urusan logistik.
Urusan logistik yang nanti akan nyampe ke tempat pemungutan suara.
Termasuk persiapan persiapan pemungutan suara.
Termasuk bimtek-bimtek yang dilakukan oleh para penyelenggara di tingkat lapangan.
Seperti itu yang menjadi poin penting.
Yang selanjutnya masyarakat ini juga harus proaktif.
Dan juga KPU juga harus.
Bawaslu juga harus memberikan informasi informasi.
Yang optimal terhadap masyarakat.
Masyarakat proaktif untuk mendapatkan informasi yang memang
Utuh terkait dengan aktivitas proses pemilu.
Sehingga itu menjadi bekal buat masyarakat.
Dan kita berharap bahwa masyarakat tidak.
Terlalu inilah.
Frustasi kayak gitu.
frustasi dan lain sebagainya
Tetap aja dia harus menunggu informasi yang memang real di lapangan.
Kang Kakak 30 menit, 30.
Pertama, masih begitu banyak problem yang kita hadapi.
Dari daftar pemilih, logistik dan sebagainya.
Laporan dari daerah masih ada logistik seperti surat suara.
Yang sampai saat ini.
Penggantian untuk yang rusaknya belum sampai.
Di samping kita bagaimana menyelesaikan masalah-masalah yang timbul.
Tetapi juga yang reguler tidak boleh dilupakan.
Dan saya pikir KPU dan Bawaslu harus bekerja sama.
Bekerja keras untuk dapat menyelesaikan ini.
Kemudian meyakinkan publik bahwa itu benar benar dilakukan.
Oke, masih ada harapan untuk kita ya Kakak dan juga Mas Ferry.

Oke, tapi tidak ada harapan untuk.
Ini durasinya karena sudah habis.
Kita sudahi dulu dialog kita pada malam hari ini.
Demikian layar pemilu terpercaya pada malam ini.
Pastikan Anda mendapat update informasi terkini.
Seputar pemilu dan juga Pilpres 2019.
Bersama layar pemilu terpercaya di CNN Indonesia.
Terima kasih dan selamat malam.